Ya, dan kita sudah terhubung dengan Irfan Idris yang merupakan Direktur Deradikalisasi BNPT. Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Mbak.
Ya, ini aksi teror serangan terjadi di Mabes Polri, satu tempat yang seharusnya dinilai sejumlah pihak ini menjadi tempat yang aman.
Namun faktanya terjadi serangan di lokasi tersebut.
Apakah ini kemudian menjadi catatan, artinya sejumlah pihak juga menyatakan bahwa kali ini kembali kecolongan, Pak.
Bagaimana Anda kemudian menanggapi hal tersebut?
Kelompok radikal teroris setiap saat menyiapkan serangan mereka berdasarkan perintah pimpinan ISIS al-Baghdadi untuk melakukan penyerangan setiap saat.
Nah, yang kita perlu perkuat adalah
Upaya pencegahan dan kewaspadaan.
Kita mengajak seluruh komponen bangsa dan seluruh lapisan masyarakat untuk mewaspadai setiap indikasi tanda-tanda fisik jika ada oknum yang kita lihat untuk tidak cuek dan tidak menganggap itu aparat, itu hanya tugasnya aparat keamanan.
Negara tidak cukup.
Seluruh komponen bangsa harus terlibat untuk.
Saling mengingatkan, saling mewaspadai karena tidak ada alat yang bisa mendeteksi hati dan pikiran seseorang untuk melakukan aksi, apalagi kalau mereka menggunakan simbol dan bahasa keagamaan.
Pakaian-pakaian keagamaan yang dianggap yang pada umumnya masyarakat gunakan beribadah, tetapi justru mereka menggunakan untuk melakukan aksi kejahatan, menyerang aparat keamanan sebagai yang mereka namakan near enemy dan ada far enemy.
Near enemy, far enemy, near enemy, semua yang mereka anggap menghalangi perjuangan mereka mewujudkan khilafah, negara Islam, mengganti negara bangsa menjadi negara agama, itulah musuhnya, itulah enemy-nya.
Far enemy adalah musuh yang kira-kira bisa menghalangi secara jauh, secara panjang untuk mewujudkan berdirinya dan tegaknya khilafah.
Ini mereka terus kobarkan lewat media sosial.
Jadi kita harus terus.
Waspada dan tentunya media juga harus lebih banyak mengedepankan ajakan-ajakan untuk mencegah.
Baik, kalau dari BNPT sendiri menilai ya bagaimana kemudian pola yang dilakukan oleh pelaku ini usianya sempat beredar informasi bahwa usianya ini lahir pada tahun 90.
Apakah memang sejauh ini Pak Irfan sudah mendapatkan informasi tentang sosok dari terduga teroris ini?
Karena baru saja terjadi, tentu kita harus menunggu hasil kerja cerdas dan kerja cepat aparat keamanan, karena itu adalah bagian mereka.
Masyarakat jangan gegabah, jangan ikut merasa takut, takut keluar, takut bekerja, takut belajar, takut ini, takut beraktivitas.
Akan tetapi pencegahanlah yang harus kita lakukan. Dalam mencegah tidak ada kata salah, dalam menindak tidak boleh salah.
Nah, usia yang disebutkan tadi.
Itu sama persis kelahiran pelaku bom bunuh diri yang ada di Makassar.
Dan memang banyak penelitian menegaskan lebih dari separuh warga negara Indonesia itu pelakunya yang usia-usia belia, usia 18 tahun, usia bahkan masih masuk kategori usia anak, 20 tahun, 35 tahun.
Dan seperti itu karena kenapa mereka para kelompok radikal teroris dan jaringan radikal terorisme mencari dan menyasar usia muda.
Yang kira-kira bisa memiliki disalahgunakan militansinya dan pemahaman yang tidak dimiliki.
Pemahamannya yang tidak cukup, tetapi militansinya yang sangat tinggi untuk melakukan aksi penyerangan.
Ditanamkanlah paham-paham kebencian, ajaran-ajaran yang kemudian dikemas dengan bahasa agama.
Ditafsirkanlah bahasa-bahasa istilah-istilah keagamaan itu yang tidak ada dalam agama, tafsirannya.
Untuk mengemas dan menjadikan pemuda atau oknum atau pengantin atau seorang militansi melakukan aksi penyerangan di mana pun.
Oke, kita simak bersama tadi Pak Irfan menyatakan bahwa memang usia muda ini menjadi target perekrutan dari jaringan yang ada.
Pelaku bom bunuh diri termasuk Denny, termasuk Asmar Latinsani, termasuk Sarip di tengah.
Di tengah orang salat Jumat di Mapolresta Cirebon tahun 2012. Tidak ada yang usia 50-40 ke atas.
Karena mereka tinggal duduk manis menjadi kelompok inti hardcore.
Mereka merasa sangat karismatik untuk melahirkan narasi-narasi kebencian, memotong-motong ayat-ayat atau hadis, menyambung-nyambungkan untuk membenarkan perilaku jahat mereka dan seolah-olah itulah benar.
Sejauh ini apa kemudian upaya yang dilakukan BNPT untuk mencegah adanya perekrutan terutama bagi usia-usia muda yang nantinya ini akan masuk ke usia produktif sebenarnya, tapi kemudian justru menjadi bagian dari jaringan terorisme?
Masyarakat secara bebas bisa membaca strategi yang kita tetapkan berdasarkan Undang-Undang Nomor 5 2018 pasal 43 tentang pasal pencegahan ada kesiapsiagaan nasional.
Bukan hanya secara fisik, tetapi bagaimana.
Kesiapsiagaan kita, mempertajam analisa dan pemahaman kita, dan jangan mudah menuduh seseorang itu menjadi teroris.
Itu juga salah.
Ada kontra propaganda, ada kontra narasi, ada kontra ideologi.
Ideologi kita sudah final.
Akan tetapi mereka masih menggulirkan dan menanamkan paham-paham bahwasanya ideologi Pancasila itu syirik.
Negara ini kafir.
Pemerintah itu togut.
Makanya wajib diserang karena.
Sudah halal darahnya.
Darah orang dihalalkan.
Tuhan sendiri tidak mengharamkan darah, menghalalkan darah hambanya.
Kok dia yang mau menghalalkan darah saudaranya sendiri?
Nah, kemudian deradikalisasi disasar mereka yang ada dalam lapas.
Yang menyebar di seluruh Indonesia dan di luar lapas yang sudah bebas dan ikut program deradikalisasi.
Sejauh ini selain kemudian kita lihat ada sejumlah pelaku yang usianya muda.
Selain itu juga kita lihat polanya ini melibatkan keluarga.
Atau dikenal dengan metode kinship.
Nah, boleh dijelaskan apakah memang metode inilah yang digunakan dan dinilai lebih efektif dalam merekrut para teroris begitu?
Jadi bom yang terjadi.
Ledakan bom, penyerangan bom di Indonesia.
Terutama pada bom Bali 1 dan 2.
Itu menggunakan offline.
Dari pintu ke pintu.
Itu model perekrutannya.
Sekarang berubah model perekrutan itu melalui media sosial.
Hanya lewat Facebook.
Mereka berbaiat.
Mereka memberikan sumbangan.
Mereka bahkan melakukan ikatan pernikahan dengan gurunya.
Dengan orang yang dianggap bisa memberikan jalan yang benar.
Menurut versi mereka.
Dan lewat media sosial inilah mereka melakukan penanaman.
Makanya secara kuantitas.
Secara kuantitas bisa kita katakan berkurang jenis.
Jenis ledakan seperti yang ada di Bali.
Dan itu kita berharap jangan terjadi.
Akan tetapi secara kualitas.
Dulu tidak melibatkan anak-anak dan perempuan.
Sekarang bom Bali.
Dengan istri dan empat orang anaknya.
Kemudian di Sibolga.
Kemudian bunuh diri istrinya.
Kita saksikan lagi di Makassar.
Banyak yang melibatkan perempuan.
Lagi-lagi mereka menyerang Mabes Polri.
Dengan menggunakan usia muda, anak-anak, dan bahkan perempuan.
Yang kira-kira orang secara sepintas tidak yakin kalau ada niatnya yang ingin menyerang.
Kantor pemerintah atau Mabes Polri.
Baik, kalau usia muda tadi salah satunya dikarenakan pendekatan yang kemudian dilakukan melalui media sosial.
Dengan mudah bisa mengakses begitu.
Kalau untuk perempuan, sebenarnya apa kemudian yang menjadi alasan perekrutan ini?
Juga kerap dilakukan kepada perempuan, Pak Irfan.
Perempuan dengan menciplak.
Kultur negara-negara lain yang memper.
Perempuan sebagai nomor dua.
Ditanamkan doktrin bahwasanya apa pun yang dikatakan suami.
Harus ikut dan patuh karena suami adalah imam.
Nah, dia gunakanlah dalil-dalil.
Untuk kemudian ditafsirkan bahwasannya.
Sebagai Tuhan, maka suami itu adalah Tuhan Anda.
Ya, artinya begitu kuat posisi seorang laki-laki.
Posisi istri yang dalam ajaran agama itu tidak dibedakan.
Yang paling mulia di sisi Tuhan itu adalah yang paling bertakwa.
Kedudukan status sosial.
Nah, wanita juga.
Jika sudah terpengaruh atau lebih duluan terpapar, itu justru lebih kuat.
Bisa mengajak anak dan suami.
Kalau suami yang terpapar,
Itu mungkin butuh proses untuk melibatkan istri dan anak.
Tetapi secara psikologis.
Kekuatan emosional seorang perempuan untuk mengajak anak dan istri.
Banyak contoh, banyak kasus.
Seperti kita dia di Surabaya.
Puluhan deportan yang hanya anaknya, istrinya yang terlibat.
Akhirnya suaminya juga ikut terlibat.
Kurang, tidak sekuat.
Wanita melakukan perekrutan dibanding laki-laki.
Laki-laki kita sudah lihat sejarahnya.
Bom Bali dan seterusnya.
Dan mudah-mudahan selanjutnya.
Tangkal dini, cegah dini, waspada dini.
Agar jangan juga dengan mudah menuding.
Saudara kita yang berbusana.
Yang akan beribadah.
Tetapi justru ada oknum yang menyalahgunakan busana itu.
Dan jangan digeneralisir.
Dan jangan digeneralisir untuk membuat ketakutan.
Mereka melakukan itu.
Yang pertama adalah menciptakan ketakutan.
Bahkan mereka bisa melakukan bom bunuh diri.
Seperti di Makassar.
Suami istri pengantin baru.
Dia bermula malu dengan caranya.
Berangkat ke sorga bunuh diri.
Mudah-mudahan dijemput katanya malaikat.
Para bidadari.
Serangan yang terjadi di Mabes Polri ini menjadi aware.
Untuk lebih waspada.
Secara setiap saat.
Karena mereka pintar menggunakan momen dan celah.
Untuk mencari kesempatan.
Melakukan aksi jahat mereka.
Terutama menyerang aparat keamanan.
Baik, tadi Anda sampaikan bahwa justru ketika perempuan yang direkrut pertama ini akan lebih mudah.
Kemudian begitu untuk bisa mempengaruhi anggota keluarga lainnya.
Berbeda dengan jika laki-laki.
Lalu apa kemudian?
Sekali lagi saya ingin tanyakan.
Yang kerap dilakukan BNPT untuk memastikan bahwa.
Mereka yang mungkin sudah terpapar ini.
Atau bisa menghilangkan pemikiran tentang paham-paham tersebut?
Terutama bagi perempuan dan anak-anak.
berdasarkan undang undang nomor lima dua ribu delapan belas
Itu wilayahnya jelas.
Dan lapas khusus teroris yang ada di Sentul.
Saat ini persentase narapidana teroris perempuan.
Tidak lebih banyak.
Kalau laki-laki itu sampai.
Kalau wanita paling 10.
Termasuk istri Santoso Umi Delima.
Pada prinsipnya kita samakan, akan tetapi.
Wanita dan anak-anak perempuan yang kita galang.
Sebagai mitra deradikalisasi.
Tentunya kita juga memanfaatkan.
Tenaga-tenaga perempuan kita.
Memenangkan hati dan pikiran mereka.
Hanya saja mereka.
Butuh kesempatan untuk berpikir lagi.
Setelah mereka menjalani proses hukuman.
Mereka kembali ke masyarakat.
Mereka menata masa depan.
Apa yang mereka kerjakan.
Menyusung program sinergitas.
Bapak Kepala BNPT.

Kemudian di 5 wilayah, Jawa
Dengan Sulawesi Tengah.
Dan akan menyasar.
Jadi kita tidak bisa mengatakan.
Menggunakan media sosial.
Yang tidak mengenal.
Terakhir Pak Irfan.
Dari Pak Benny Mamoto.
Ketua Pelaksana Harian.
Ini adalah seorang perempuan.
Lahir di tahun 95.
Yang ia lakukan?
Apakah sudah ada indikasi?
Terkait dengan jaringan mana, Pak?
Karena sekarang ini.
Tapi kalau mereka diserang
Main sebut juga.
Karena struktur mereka.
Aksi yang sporadis.
Bahkan mereka juga.
Mereka memiliki prinsip.